Mereka menyampaikan beberapa hal yang terkait dengan kompetisi di Liga 2.
Yang sudah diumumkan untuk dihentikan.
Nah, setelah saya mendengarkan itu, kemudian saya menyampaikan.
Saya akan mencarikan jalan keluar.
Saya akan komunikasi dengan PSSI, dengan Exco.
Kemudian dengan pihak-pihak yang terkait.
Siapa tahu masih bisa dapat jalan.
Dan saya kira ini beberapa kali saya melakukan ini.
Kalau teman-teman masih ingat pada saat kompetisi terhenti.
Saya juga ikut mencarikan jalan keluar.